Kali Ciraos kita bikin geger. Jangan orang lain saja yang bisa bikin geger.
Yuk. Opa Ustadz tahu gak sih? Pasti sekarang mamsnya aku itu lagi nangis-nangis nyariin aku.
Orang se-Ciraos tidak ada yang bisa tidur.
Si Aming makin senewan. Tidak akan bisa menemuin kita.
Ya boleh saja sombong bisa nemuin aku. Boleh saja sombong bisa nemuin orang tua bayi.
Tapi nemuin kita, dia tidak akan bisa.
Atau gini aja, besok kita berenang, kita minta dikawal.
Nama pengawalnya Pas Pamdut, Pasukan Pengaman Pedut.
Dari mana?
Saya nggak tahu, Kang Dadang. Aceng yang tahu pas pamdut.
Maksudnya teh kamu dari mana, Doi?
Oh, dari rumah akum, Kang Dadang.
Ya nyari akum lah, Kang Dadang.
Kan akumnya belum pulang, Doi.
Ya kan tadi saya belum tahu, Ceng. Tadi pas saya ke rumah Akum juga Febri nanya.
Om Idoi, Bapak udah mau pulang.
Doi, si Febri itu nanya, pasti tahu.
Yang ngasih tahu saya Kang Dadang kalau dia nanya.
Gak siang, gak sore, gak malam ngobrol terus.
Udah sore, emak mau pulang.
Aceng, Idoy, bukan kamu, Doi.
Ya jelas lah, Mak, Aceng itu bukan saya.
Ya ke rumah kamu atuh, Doi.
Oh, kirain pulang ke Ciraos.
Kan kita udah ada di Ciraos, Ceng.
Semuanya pada emosian.
Ntar pada stroke aja.
Ngomong-ngomong, saya jadi takut deh, Bu, sama Pak Kamtib.
Soalnya tuh tadi pagi Pak Kamtip datang ke tempat saya.
Terus dia tuh kayak nanya yang serem gitu deh, Bu, pokoknya.
Saya jadi takut deh.
Iya, Bu Dokter. Tadi siang saya juga ketakutan sama Pak Kamtip.
Karena dia nanya yang macem-macem, aneh-aneh.
Nggak usah khawatir, kita nggak perlu takut.
Emang dia begitu orangnya, Bu.
Ya udah deh, lari lagi yuk.
Kita cari masjid yuk, sebentar lagi maghrib.
Supaya satu Ciraos itu gempar nyariin kita.
Jadi besok warung teh libur, cuy.
Iya, Wak, tadi bos kosten nelpon bilangnya begitu, besok libur.
Asik.
Sekali-kali Ciraos kita bikin geger. Jangan orang lain saja yang bisa bikin geger.
Opa Ustadz tahu gak sih?
Orang se-Ciraos tidak ada yang bisa tidur.
Si Aming makin senewan. Tidak akan bisa menemuin kita.
Ya boleh saja sombong bisa nemuin aku.
Boleh saja sombong bisa nemuin orang tua bayi.
Tapi nemuin kita, dia tidak akan bisa.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Sepertinya Pak Ustadz teh belum pulang, Pak Saum.
Sudah masuk maghrib.
Iya, Pak Saum.
Sedih juga gak ada Pak Kemet.
Iya, Pak Ustadz.
Ya pasti kamu sedih lah, Pedut.
Karena yang jadi imamnya bukan Pak Ustadz.
Ayatnya panjang-panjang lagi kan.
Emang tadi Pak Ustadz nggak jadi imam, Ceng?
Emang tadi kamu gak ngeliat, Doi?
Imam itu untuk diikutin.
Bukan untuk dilihat.
Kalau kita sholat yang kita lihat itu tempat sujud, Kang Dadang.
Kalau saya sholat di samping nih Kang Dadang ya.
Masa kepala saya miring nengok ke imam?
Baru untuk dilihat.
Doi.
Itu Akum tuh.
Saya meluk Akum, Ceng, bukan meluk Esi.
Nah, gitu dong.
Itu namanya mesra.
Jadi inget Iko.
EM-nya udah balik.
Kum, panjang umur, barusan kita omongin.
Kang Dadang, kan tadi kita lagi ngomongin Kusoy jadi imam.
Kamu pasti bingung ya? Nanti saya jelasin.
Deh, pesta pernikahannya sudah kamu urus semuanya?
Gak ada pesta, Mak.
Rencananya teh Dede cuma mau makan-makan aja di restoran.
Nanti kita akan adakan pesta.
Iya, Kang Dadang.
Emang udah berapa tahun pisah?
Saya nggak bisa sama Atem, Kang Dadang.
Sama aku maksudnya.
Aku menikah sama Esi, Ceng, bukan sama saya.

Sampai jumpa.